Parahnya kerusakan akibat gempa di Sulawesi Tengah membuat pelayanan pemerintah daerah Palu, Donggala, dan juga Sigi hingga hari ketiga masih terhambat.
Dan untuk membahas langkah apa yang kemudian akan diambil oleh pemerintah untuk membantu pemerintah daerah.
Sudah bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, ada Menteri Dalam Negeri, ada Cahyo Kumolo.
Pak Cahyo, selamat malam.
selamat malam mbak
Kami turut berduka, Anda datang ke Palu tadi pagi, kemudian kembali ke Jakarta saat ini.
Apa hasil tinjauan yang Anda lihat di sana?
Yang pertama, sebagaimana instruksi Bapak Presiden kepada Panglima TNI dan Bapak Menko Polhukam dan Kapolri.
Langsung Jumat malam Bapak Menko menggelar rapat, mengundang semua kementerian terkait.
Menginventarisasi semua masalah yang ada.
Kemudian saya bersama Pak William, Kepala BNPB, jam 9 pagi sudah tiba di Palu.
Kami langsung mengadakan.
Pertemuan dengan jajaran kepolisian, Korem, dengan Pak Gubernur, kami meninjau lapangan yang ada.
Langsung diputuskan bahwa harus ada satgas.
Satgas tingkat provinsi yang langsung dipegang oleh Danrem, tingkat kabupaten di Donggala, di Sigi dipegang oleh Dandim.
Kemudian semua kementerian lembaga terlibat membagi tugas, mana-mana yang tugas mengevakuasi jenazah.
Kemudian perintah Pak.
Menko Polhukam juga kepada gubernur segera dicari tempat makamnya hari ini.
Kemudian kepolisian juga sudah mengidentifikasi semua.
Jumat malam saya mengirim radiogram ke semua pemerintah daerah Sulawesi Tengah dan Sulawesi Barat, Gorontalo, sampai ke Kalimantan Timur.
Isinya segera menyatakan daerah Sulawesi Tengah itu.
Dengan keputusan daerah bencana darurat bisa mengeluarkan pos-pos anggaran untuk bencana.
Dan seperti Gorontalo langsung subuhnya mengirim 12 truk, Sulawesi Barat juga sama, Makassar juga sama.
Kemudian atas permintaan Pak Mensos juga dengan surat radiogram kami itu untuk memastikan bahwa bantuan pusat pun juga bisa segera turun.
Tata kelolanya.
Yang kedua, memang Sabtu Minggu dalam keadaan vakum ya, karena banyak pegawai kami yang di tingkat provinsi sampai di desa kan banyak yang kena musibah.
Kami kemarin dengan eselon 1, eselon 2 mulai hari Jumat di sana, Sabtu pagi kita putuskan bahwa Selasa sudah ada pendampingan dari Kemendagri.
Kami akan secara mandiri membentuk posko yang menjamin bahwa tata kelola pemerintah.
Itu jalan. Seperti di Lombok. Di Lombok kami memberi bantuan kepada seluruh desa yang terkena musibah, buatlah tenda kantor kelurahan desa jalan. Supaya
kami akan secara mandiri membentuk posko yang menjamin bahwa tata kelolanya
Masalah apa yang kemudian akan difokuskan, Pak?
Yang penting pemerintah daerah menampung semua masukan yang ada.
Arahan Bapak Presiden dan Pak Menko memprioritaskan evakuasi dulu yang masih tertimbun, yang belum terdata, menerima laporan masyarakat yang kehilangan warganya, yang sakit juga ada.
Karena mulai hari Sabtu pagi itu tim dokter, tim perawat dari TNI dan kepolisian lah tiga.

Dari PNS juga kami memahami sedang berduka, mungkin sedang mencari keluarganya, mungkin rumah tinggalnya sedang runtuh, listrik juga mati, komunikasi sulit.
Sehingga Sabtu itu sudah siang dipimpin rapat oleh Pak Menko sudah memutuskan langkah-langkah.

Minggu pagi tadi semua bantuan sudah masuk, bandara juga sudah berfungsi sehingga Pak Panglima dan

Jadi sudah diinstruksikan untuk segera tiba hari Senin besok?
Meskipun hari Sabtu dan Minggu pemerintahan ini vakum.
Rasa, karena kan kita tetap 3 hari ini memberi kesempatan pada teman-teman pejabat di daerah.
Sampai pegawai untuk ya membantu warga, membantu tetangga, membantu sanak keluarganya, itu aja.
Tapi yang penting kami ingin memastikan Selasa itu tata kelola pemerintahan di provinsi dan di kota itu jalan.
Sampai di tingkat minimal kecamatan.
Baik, meski begitu pelayanan rumah sakit dan juga bantuan medis, kemudian tim SAR Basarnas ini harus berjalan begitu, Pak.
Walaupun di level atasnya ini sepertinya masih vakum Sabtu Minggu ini.
Kalau BNPB.
Basarnas, didukung TNI Polri, sama tim medis itu otomatis ya.
Otomatis sudah jalan.
Tapi kan ini perlu backup terus.
Backup obat-obatan, backup relawan, backup makan minum, karena hari Sabtu itu kan belum masuk bantuan-bantuan yang ada.
Tapi dipastikan mulai Sabtu sore sudah mulai bertahap dan BNPB sudah memastikan bahwa mulai Minggu pagi sudah mulai masuk.
Karena bantuan dari Gorontalo sudah masuk, Sulawesi Barat sudah masuk, Makassar masuk, PMI masuk.
Bantuan tangki-tangki.
Dan Kementerian PUPR, kemudian sampai ESDM juga semua bergerak.
Karena arahan Bapak Presiden, seluruh kementerian lembaga harus langsung terjun memastikan bahwa semua bisa tertangani dengan cepat.
Tapi kami ingin tahu, Pak, ketika Bapak tadi pagi sudah sampai.
Sabtu pagi sudah sampai di Palu.
Bagaimana Anda melihat masyarakat yang mengungsi di sana?
Kesulitan untuk mencari hal-hal tersebut?
Hal yang paling kecil saya terenyuh sedih ya, bahwa karena semua toko tutup.
Hancur, mal-mal, listrik mati, komunikasi nggak ada.
Saya langsung dengan Pak Kepala BNPB ke tempat rumah sakit.
Di rumah sakit semua dikeluarkan takut rubuh.
Di lapangan. Tenda terbatas, perawat kerja keras tapi belum bisa optimal.
Makan minum juga belum bisa optimal.
Kemudian kami memutuskan rapat dengan Pak Gubernur di kantor, di rumah dinas Pak Gubernur, di tenda.
Kemudian siang bergabung Pak Panglima, Pak Menko Polhukam, kepolisian, semua lengkap, Basarnas, semua lengkap.
Sehingga sudah membuat pola data pembagian tugas.
Di Palu saja ada 22 pengungsian.
Dibagi tugas siapa yang tanggung jawab.
Siapa yang mengecek obat-obatan, mendata.
Kemudian tadi pagi Pak Menko Polhukam, Pak Gubernur, Kapolda sudah langsung terbang ke Donggala.
Melihat tadi sebelum Bapak Presiden tiba untuk mengecek langsung, sudah ada laporan daripada Pak Menko Bapak.
Ini kondisi Palu begini, kondisi Donggala begini, kondisi Sigi begini, dan sebagainya.
Tapi yang penting minggu tadi pagi sampai siang saya masih di sana, itu semua sudah berjalan.
Bantuan sudah mulai masuk.
Hercules mulai kemarin sudah tercatat 8 Hercules sudah ada.
Pulangnya juga membawa penumpang rata-rata 100-200 warga yang memang hari itu sedang penuh di Palu.
Beberapa kementerian lembaga banyak kegiatan di Palu.
Kemudian banyak juga sedang ada hari ulang tahun Kota Palu juga.
Apalagi bencana di malam.
Ini yang saya kira membuat kita sedih.
Ini saya kira lebih berat ya.
Dibanding bencana yang lain.
Karena ini malam hari, kondisi listrik juga tidak ada pada hari Sabtu itu. Ya.
Pak Cahyo, kita tahu Palu ini atau Sulawesi Tengah ini rawan sekali bencana.
Bahkan tsunami bukan pertama kali ini.
Seperti apa wawasan mitigasi yang memang disosialisasikan atau diberikan kepada anggota atau pegawai pemerintah daerah?
Saya tidak bisa detail ya.
Tapi dari data yang kami dapat info dari BMPG.
Sebenarnya mulai tahun 2012 sudah diinfokan ya.
Bahwa Sulawesi Tengah, Palu ya, sampai Parigi, Montong, sampai Donggala dan sebagainya memang area yang kritis, rawan bencana.
Maka dalam penyusunan anggaran daerah pun Kemendagri memfasilitasi.
Memasukkan bahwa tiap tiap daerah itu ada pos anggaran bencana.
Ini artinya Palu atau Sulawesi Tengah ini punya pos
Seandainya ada apa-apa bisa segera dicairkan.
Dan kami memberikan payung hukumnya.
Juga termasuk daerah lain bisa segera mengeluarkan anggaran bantuan-bantuan dalam keadaan darurat.
Karena kan apa pun juga lewat mekanisme yang ada.
Penggunaannya juga sudah tepat waktu.
Dan kami menjamin itu sudah jalan.
Karena Jumat tengah malam kami sudah mengirim radiogram.
Memastikan daerah itu dalam keadaan darurat atas permintaan Bapak Menteri Sosial juga.
Sehingga bantuan-bantuan dari pusat bisa segera mengalir.
Bisa segera cepat sampai paling tidak ya Pak.
Karena arahan Bapak Presiden cepat dikerjakan.
Maka Pak Menko 2 jam setelah bencana langsung rapat sampai subuh ya.
Menginventarisasi semua kebutuhan.
kemudian pak william bnpb dengan perangkatnya sudah berhasil

Mendata detail semuanya.
Sehingga mulai Sabtu malam sampai Minggu pagi semua ada jalan.
Sampai Menteri Perhubungan juga menginap di pelabuhan.
Pak Yonan juga memastikan BBM dan listriknya.
Pak Kominfo memastikan jaringan selulernya itu jalan.
Mensos juga ada.
Saya kira semua kementerian jalan.
Paling tidak sudah ada telepon satelit yang diperbantukan ya Pak di sana.
Untuk membantu komunikasi.
Tapi kalau kita belajar dari bencana di Palu ini, Pak.
Untuk wilayah-wilayah lain di Indonesia yang juga rawan bencana.
Apakah kemudian Kemendagri akan semakin menguatkan mitigasi atau sosialisasi mitigasi ini?
Tugas kami adalah dalam perencanaan anggaran.
Perencanaan anggaran di daerah harus memasukkan.
Menginventarisasi daerah-daerah mana yang rawan bencana.
Yang potensi gunung berapi, potensi tanah longsor,
Potensi gempa harus memasukkan pos anggaran.
Begitu ada kejadian, daerah bisa cepat tanggap darurat.
Menggunakan pos anggaran itu.
Tidak harus menunggu dari pusat.
Untuk mempercepat proses.
Kemudian yang kedua saya yakin BMPG, BNPB juga sudah punya jaringan sampai di tingkat bawah.
Karena apa pun negara kita ini kan negara yang rawan dalam hal.
Ada tiga lempeng kita, Pak.
Mau gunung berapi, tanah longsor.
Gempa itu kan saya kira ini.
Semua sudah siap semua.
Dengan vakumnya pemerintahan di Sabtu Minggu,
Maksudnya tidak banyak yang bekerja begitu untuk melayani masyarakat.
Apakah ini artinya juga proses untuk mencairkan segala bantuan atau pos-pos bantuan tadi itu juga sedikit terlambat, Pak?
Ya, itulah yang dalam Sabtu siang kami rapat.
Kami juga minta pada Pak Gubernur.
Udahlah Pak, jangan nunggu-nunggu administrasi.
Pokoknya ada uang, belikan dulu air minum.
Belikan dulu susu, belikan dulu supermi.
Untuk warga pengungsi, untuk yang sakit, harus ada makan, minum, air bersih.
Sambil menunggu bantuan yang baru persiapan mulai masuk.
Karena baru masuk itu baru Sabtu sore. Lah.
Pagi sampai Jumat bencana sampai Sabtu siang kan orang perlu makan, perlu minum.
Itu saya minta pada Pak Gubernur, aduh kita gotong royong.
Pak William juga bawa uang, saya juga bawa uang.
TNI juga bawa uang, kepolisian juga ada.
Semua gotong royong karena mengandalkan relawan belum turun.
Kita hanya punya tim medis yang kerja, kemudian TNI Polri yang sudah masuk semuanya.
Hambatan tadi listrik dan sebagainya, BBM juga, listrik mati.
Tapi semua bisa teratasi dengan baik.
Komunikasi seperti apa yang kemudian dilakukan oleh Kemendagri?
Supaya cepat mengingat komunikasi juga terputus di sana, Pak.
Kami Jumat itu kebetulan sudah menempatkan pejabat eselon 2 kami di sana.
Kebetulan ada acara di sana, jadi langsung dia action mengecek semua masalah yang ada.
Memang Sabtu Minggu kan ada libur, tapi minimal Senin tata kelola pemerintahan harus jalan.
Sekecil apa pun. Kami akan merencanakan juga bikin posko sendiri, Kemendagri tanpa merepotkan daerah.
Kami akan bawa tenda sendiri, bawa staf kami untuk perbantuan.
Baik di tingkat provinsi, tingkat kabupaten kota, sampai akan kami monitor nanti di tingkat desa dan di tingkat kecamatan.
Karena kami punya anggaran untuk bantuan stimulan buat desa seperti yang ada di Lombok.
Walaupun kecil tapi bisa membangun kantor dengan tenda.
Untuk laporan masyarakat, menginventarisasi, itu kan penting.
Yang bisa, yang tahu adalah perangkat desa, perangkat kecamatan yang dia tahu jumlah warganya yang dekat dengan masyarakat.
Oke, baik. Kami mohon klarifikasi, apakah mungkin berarti ini ada komunikasi yang terlambat begitu, Pak?
Ketika Pak Cahyo menginstruksikan untuk membeli dulu dengan anggaran yang ada, artinya makanan dan minuman yang ada di sana dengan yang minimarket terbuka.
Karena nggak ada minimarket yang buka.
Jadi alasannya itu karena tidak ada minimarket yang terbuka.
Yang buka, tapi saya lihat yang sakit di pengungsian.
Pengungsi sudah mulai Jumat malam sampai Sabtu siang perlu makan minum.
Sekecil apa pun, supermi pun lah.
Saya saja terpaksa makan kelapa ya, karena nggak ada apa-apa misalnya. Itu.
Saya kira mari semua gerak.
Itu Pak Gubernur siap di backup oleh kepolisian yang ada.
Pokoknya memenuhi sambil menunggu bantuan itu masuk. Itu aja saya kira.
Jadi ada beberapa video viral di media sosial.
Ini artinya juga karena adanya keterlambatan informasi.

Banyak toko-toko yang hancur.
Banyak tidak ada yang buka satupun, hotel-hotel juga sama.
Pemerintah juga.

Kan juga sedang mengurusi keluarga dan sebagainya.
Tapi jalan Pak Gubernur juga keliling.
Dengan beberapa staf dan remnya Pak Kapolda, Wakapolda, semua jalan semua.
Saya juga keliling dengan Pak William mengecek semua masalah yang ada.

Waktu itu adalah makan minum.
Kemudian evakuasi bagi yang meninggal.
dan perintah pak menko paulukam sabtu siang

Merintah pada gubernur segera dicarikan lahan pemakaman.

Juga menjamin bantuan uang duka.
Nya juga sudah siap.
Kemudian kami juga meminta pada Gorontalo, Sulbar, dan Sulsel untuk mengirim bantuan secepatnya.
Jadi kita dalam kondisi darurat listrik mati, hubungan komunikasi juga terbatas sekali, bisa dimaklumi.
Tapi saya kira ini sudah bisa ditangani.
Dan itu perintah Bapak Presiden.
Tadi Bapak Presiden memastikan beliau hadir, melihat langsung, memastikan dan seluruh kementerian jalan.
Kementerian harus jalan walaupun.
Kayak contoh Pak Menteri Perhubungan tinggal di bandara.
Kemudian Pak Mensos, Pak Kominfo juga langsung terjun keliling semuanya.
TNI Polri juga terjun semuanya.
Semua harus tetap bergerak walaupun rasanya kita tidak bisa lupa dengan apa yang terjadi di Lombok baru-baru ini.
Lombok terus jalan.
Lombok masih jalan sampai sekarang. Jalan terus.
Palu, kemudian bencana itu datang.
Kami harus tahu seberapa kuat, seberapa yakin pemerintah.
Menghadapi cobaan bertubi-tubi seperti ini, Pak?
Kita tahan dulu.
Jawabannya sesaat lagi.
Cnn Indonesia Breaking News masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Getaran gempa yang terjadi di Donggala turut dirasakan hingga Mamuju yang mengakibatkan tembok pembatas lembaga pemasyarakatan di Pasangkayu.
Sulawesi Barat ambruk.
Ambruknya tembok menimpa sebuah mobil minibus yang terparkir hingga ringsek tidak berbentuk.
Dan untuk menghindari terjadinya hal yang tidak diinginkan, pengamanan di lapas ditingkatkan dengan bantuan kepolisian.
Inilah kondisi sebuah mobil minibus yang ringsek tertimpa reruntuhan pagar tembok di Lapas kelas 2 Randomayang Pasangkayu.
Tembok pembatas ini ambruk akibat getaran gempa Donggala yang terjadi pada Jumat sore lalu.
Beruntung saat tembok ambruk dan menimpa mobil, sang pemilik mobil sempat.
Menyelamatkan diri sehingga tidak menyebabkan jatuhnya korban jiwa.
Pasca kejadian, pengelola rutan langsung meminta bantuan aparat kepolisian untuk meningkatkan pengamanan di rutan.
Dengan menggunakan alat seadanya, dibantu sejumlah warga, sang pemilik mobil berupaya mengevakuasi mobil dari runtuhan tembok yang menimpanya.
Dan tadi malam sekitar pukul 19 waktu Indonesia Tengah itu pihak kepolisian datang untuk membongkar apa-apa kegiatan di sini untuk narapidana.
Diungsikan ke lapangan upacara Rutan Pasangkayu untuk keadaan aman terkendali. Nah, ini mobil.
Kembali kami berbincang dengan Menteri Dalam Negeri Pak Tjahjo Kumolo untuk mengetahui langkah apa saja yang kemudian akan diambil pemerintah daerah untuk membantu.
Maksud kami pemerintah untuk membantu pemerintah daerah menghadapi situasi saat ini di Palu.
Tadi pertanyaan terakhir saya adalah kita belum lepas ingatan dari Lombok, bahkan Lombok saat ini masih dalam proses perbaikan begitu Pak.
Dihajar lagi dengan situasi ini di Palu dan Donggala.
Seberapa kuat kemudian pemerintah, khususnya pemerintah pusat, kementerian-kementerian terkait untuk bisa mengatasi hal-hal seperti ini, Pak?
Yang pertama bahwa pemerintah negara itu harus hadir.
Kondisi daerah dalam keadaan apa pun harus hadir.
Dan pemerintah itu satu, mulai pusat sampai daerah.
Didukung swasta, didukung media, itu semua.
Jadi pengarahan Bapak Presiden, begitu ada sesuatu, beliau langsung perintah semua jalan bidangnya masing-masing.
Kementerian lembaga otomatis terjun dan daerah saling membantu.
Sekarang Jawa Timur membantu, Yogyakarta mulai turun, Kalimantan Timur, semua daerah ikut merasakan bahwa ini satu wilayah kebersamaan, kegotong royongan.
Jadi kondisi apa pun negara pasti hadir dan tidak akan kewalahan karena ini tanggung jawab negara.
Tanggung jawab semua masyarakat, semua kementerian lembaga kalau ada yang bencana.
Apalagi Sulbar ini cukup besar, ya, cukup memprihatinkan dan cepat tanggap.
Makanya Bapak Presiden itu tiap menit memonitor, Bapak Wakil Presiden dari Amerika pun kemarin telepon.
Jam 1 siang di posko kami di Palu menanyakan apa yang dibutuhkan, beliau langsung juga memerintahkan.
Untuk segera mengirim ini itu. Semua terlibat. Jadi negara, pemerintah pasti akan hadir.
Pemerintah pasti akan hadir.
Tapi pertanyaannya, seberapa kuat anggaran kita? Seberapa kuat pos-pos bencana ini anggarannya untuk bisa mengcover Lombok yang saat ini masih harus berdiri?
Apa pun pasti akan bisa. Kita semangat kegotong royongan bangsa ini cukup kuat.
Kalangan swasta, masyarakat bergotong royong, donasi semua.
Ini relawan kan banyak sekali. Saya kira negara ini negara besar, tapi negara kebersamaan, negara kegotong royongan.
Kalau ada musibah, satu orang pun pasti akan semua terlibat membantu dengan baik.
Kita cukup prihatin, kita tapi harus optimis bahwa ini harus cepat kita selesaikan.
Ini yang harus membuat masyarakat.
Dan tata kelola pemerintahan harus jalan, mulai dari pusat sampai tingkat yang paling bawah.
Karena memberikan layanan.
Bisa menyerap informasi, menerima pengaduan pengaduan.
Sehingga apa yang dibutuhkan masyarakat yang tertimpa bencana itu semua jaringan jalan dengan baik.
Tata kelola pemerintah daerah khususnya harus tetap berjalan dengan masa tanggap darurat sekitar 14 hari.
Tahap pertama. Tadi akan kita lihat tahap berikutnya.
Yakin berarti akan bisa pulih kembali?
Pemerintah punya komitmen bahwa mempercepat proses evakuasi tadi.
Melayani masyarakat yang tertimpa musibah tadi.
Itu sudah arahan Bapak Presiden kepada seluruh kementerian lembaga, TNI Polri siap kerja 24 jam.
Tapi dalam waktu dekat Pak Cahyo, apa rencana rehabilitasi untuk wilayah gempa ke depannya?
Kami belum tahu ya, itu bukan nanti kita tunggu dari BNPB.
Saya kira BNPB akan terus mengupdate terus nanti akan.
Dari wilayah pemerintahan daerahnya?
Ya, kami akan mengecek seperti kemarin waktu kami di Lombok.
Ternyata di Lombok Utara.
Seluruh kelurahan, seluruh kecamatan rata semua.
Maka dibangun dulu tahap pertama.
Oh, rumah sakit bagaimana? Oh, sekolahan bagaimana?
Saya kira BNPB sudah mempersiapkan konsep itu.
Dan pusat sudah saya yakin akan siap nanti.
Tapi kalau berbicara soal pemerintahan daerah, kita tahu seleksi CPNS masih berjalan begitu ya Pak?
Di Palu. Ini artinya di stop dulu, dihentikan dulu.
Mungkin daerah dalam keadaan.
Bencana ya, mungkin ada hal-hal mungkin stop ya.
Saya kira sama, kita juga memasuki persiapan pemilu ya.
Kalau hari H pemilu misalnya ada bencana mungkin bisa ditunda.
Tapi di daerah yang terkena bencana itu.
Kemungkinan itu akan ada berarti?
Iya, kita sudah mengantisipasi. Saya kira KPU juga.
Ada kebanjiran kah, ada kebakaran kah, mungkin satu TPS, dua TPS itu bisa ditunda.
Kalau memang daerah itu memang sedang konsentrasi memulihkan adanya sebuah.
Itu aja. Saya kira ini kan tata kelola pemerintahan tetap harus berkesinambungan.
Harus jalan dengan baik itu aja.
Baik, berarti perbaikan ke depannya sudah optimis begitu pemerintah daerah dan juga pemerintah pusat.
Dukungan semua masyarakat.
Doanya, dukungannya, bantuannya, mari kita bersama-sama untuk membantu keluarga kita.
warga negara indonesia saudara
Saudara kita bersama.
Pak Tjahjo Kumolo, Menteri Dalam Negeri. Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Terima kasih, Pak.